Alhamdulillah penanganan dari Damkar sangatlah cepat, cuma 5-10 menit langsung datang ke TKP. Iya. Mobil.
Yulia Puspitasari mengaku bersyukur dan berterima kasih kepada petugas Damkar Mako Curug BPBD Kabupaten Tangerang.
Karena dengan cepat mengevakuasi anaknya yang terjebak di dalam mobil di Jalan Curug, Kabupaten Tangerang, Banten, Minggu malam.
Dengan menggunakan lakban, petugas berusaha menurunkan kaca mobil agar pintu mobil jenis sedan ini bisa dibuka dengan menggunakan tangan.
Kepala BPBD Kabupaten Tangerang mengatakan, sebelumnya orang tua anak ini meninggalkan anaknya yang tertidur di dalam mobil dalam keadaan tidak terkunci untuk membeli camilan.
Nahas saat hendak kembali masuk, pintu mobil tidak dapat dibuka alias terkunci otomatis.
Sang orang tua kemudian menghubungi.
Petugas damkar untuk mendapatkan penanganan.
Setelah kurang lebih 15 menit terjebak di dalam mobil, balita 3 tahun yang dalam kondisi tertidur itu akhirnya bisa selamat setelah dievakuasi petugas.
Dengan cara pintu mobil itu, kaca mobil itu dipakai lakban ya, pakai lakban, kemudian ditarik secara paksa ke bawah. Setelah ada ruang untuk tangan masuk, baru bisa itu terbuka.
Peristiwa ini bisa menjadi pelajaran bagi orang tua agar tidak meninggalkan anaknya sendirian di dalam mobil tanpa pengawasan orang dewasa.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.